Akibat minimnya akses penghubung desa, sejumlah warga di Kampung Merak terpaksa berobat dengan bertaruh nyawa.
Demi mendapat layanan kesehatan, mereka terpaksa berobat dengan jarak tempuh selama berjam-jam dengan alat transportasi seadanya.
Akibatnya sejumlah pasien mengalami dehidrasi berat selama perjalanan.
Setelah menantang maut dan bertaruh nyawa menghadapi gelombang Selat Madura selama lebih dari 1 jam.
Soeharto, warga Kampung Merak, Gunung Baluran ini akhirnya dievakuasi oleh bidan desa menuju Pantai Sidodadi, Situbondo.
Karena dalam kondisi lemah, bidan harus menggunakan tandu dan menyewa perahu nelayan seharga 300 ribu.
Demi membawa Suharto keluar dari kampungnya yang terisolasi akses darat.
Kondisi Soeharto sangat memprihatinkan, dia terkena dehidrasi berat karena tidak ada infus selama perjalanan menembus gelombang laut.
Padahal Soeharto sudah 10 hari tidak makan karena terbatasnya stok pangan di kampungnya.
Hingga membuat gula darahnya turun drastis.
Para warga di Kampung Merak terpaksa menantang maut dengan menembus ombak laut.
Karena di dalam kampung mereka tidak ada layanan kesehatan.
Musim hujan yang masih melanda Gunung Baluran membuat sedikitnya 600 kepala keluarga.
Yang menghuni Kampung Merak terancam kesehatan dan pasokan pangannya.
Terlebih hingga kini pihak Taman Nasional masih membatasi akses masuk.
Karena masih berada di wilayah Taman Nasional.